Diduga karena sopir mengantuk, bus Transjakarta jurusan Senen Lebak Bulus terbalik di Jalan Buncit Raya, Jakarta Selatan.
Tiga orang mengalami luka.
Bus Transjakarta Koridor 6 jurusan Pasar Senen Lebak Bulus terguling di Jalan Buncit Raya Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Selasa pagi.
Bus dengan 7 orang penumpang ini terguling karena diduga sopir mengantuk.
Tiga orang mengalami luka-luka, satu penumpang atas nama Muhammad Slamet mengalami luka parah.
Sejumlah petugas dari kepolisian dan Dishub langsung menangani bus itu.
Seluruh korban luka berat dan ringan dievakuasi ke Rumah Sakit GMC Jakarta Selatan.
Hingga saat ini polisi masih mendalami kasus kecelakaan ini. Mengantuk kalau dia, Pak. Orang giol-giol ini kanan kiri kanan kiri dia. Hah? Kencang. Kencang ya. Dari sana tuh keliang-keliong keliang-keliong. Dari arah sini arah ke Bulu.